Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya di Sidoarjo memvonis mantan Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko dengan hukuman 3,5 tahun penjara.
Namun jaksa penuntut KPK langsung menyatakan banding karena putusan hakim dinilai terlalu rendah dari tuntutan sebelumnya.
Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya di Sidoarjo memvonis mantan Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko dengan hukuman penjara 3,5 tahun dan denda sebesar 200 juta rupiah.
Selain kurungan penjara, Nyono juga dicabut hak politiknya selama 3 tahun.
Atas putusan ini, jaksa penuntut KPK akan melakukan banding karena dianggap lebih rendah dibanding tuntutan sebelumnya selama 8 tahun penjara dan denda 300 juta rupiah. Sudah saya sampaikan.
Kami dari penuntut umum KPK menyatakan banding.
Pertimbangannya adalah satu yang pertama, kalau rekan-rekan sekalian mengikuti proses pembacaan putusan tadi dari awal sampai akhir, semua mengakomodir dakwaan pertama, faktanya.
Mantan Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko terjaring operasi tangkap tangan petugas KPK di Stasiun Balapan Solo beberapa waktu lalu.
Dalam penangkapan itu, petugas berhasil menyita barang bukti uang tunai
Juta rupiah dan uang pecahan.

Dolar Amerika Serikat.
Nyono terlibat kasus suap dari pegawainya saat akan maju pemilihan Bupati Jombang untuk kedua kalinya.